Bareng. Aduh, lo suka maksa banget sih jadi orang. Gak usah maksa lain kali. Suka kan dipaksa? Enggak. Alah. Ternyata bener yang orang-orang bilang. Yang paling sulit dari perpisahan itu adalah kebiasaan.
Gue baru sadar gue terlalu menikmati kebiasaan itu, botol kecap.
Kali ini aku nggak akan ngomong sepanjang jalan.
Mbak Michelle ya?
Makasih ya, Pak.
jangan pernah lagi dengan gue
Belakangan ini El nggak nafsu makan.
Aku masakin masakan sukanya dia.
Dia jadi nafsu makan.
Kamu udah sampai Singapura?
Aku sudah di Golden Park Hospital.
Apa ada perkembangan, Mas?
Rifki sudah dirawat intensif.
Mil, aku minta tolong doanya ya.
Semoga Rifki bisa segera pulih.
Semoga dia lekas sembuh ya, Mas.
Michelle sendiri gimana keadaannya?
Apa dia baik-baik aja?
Mas, kamu gak usah pikirin.
Yang terpenting buat kamu adalah menjaga Rifki.
supaya rifki cepat sembuh

Kamu gak usah mikirin yang lain ya.
Kamu yang sabar ya, Mas.
Aku takut kalau Rifki sampai menyusul mamanya.
Mas, kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Aku yakin Rifki itu pasti sembuh.
Kamu jangan mikir macem-macem ya.

paper kayu awal allah
satu dua baik

bokap gue gak ada
Lo mempermaluin gue.
Mau nampar gue juga?
Lakuin sekarang cepetan.
Cepet tampar gue sekarang.
Gua gak mau.
Lo tampar gue sekarang.
Aku gak mau.
gue gak mau
Satu hal yang terindah.
Ada masalah kali.
Satu hal yang terindah.
Sebenarnya kamu ini kenapa sih, Neng?
Kenapa kamu sedih banget kayak gini?
Anugerah cinta yang.
Nitip dulu nampannya.
Kamu apaan sih? Hah?
Jelek banget sih pertunjukan kamu malam ini.
Banyak pengunjung saya.
Iya. Maaf, madam.

Kenapa

Maksud kamu kayak gini?
Madam, Michelle itu lagi kurang sehat, madam.
Jadi nggak apa-apa ya Michelle istirahat dulu, madam.
Terus kamu belain teman kamu satu ini.
Udah tau salah kamu masih aja belain.
Kalau lagi ada masalah, bisa nggak kamu
Selesaiin di luar.
Jangan masalah kamu di luar.
Terus kamu campur adukin sama kerjaan kamu di sini.
Ini gak profesional tau gak sih?
Saya nggak terima kalau kayak gini caranya ya.
Saya akan laporin semua ini sama Mas Juna.
Dan honor kamu akan saya potong.
Oke, semuanya enjoy ya.
Maaf tadi ada kesalahan.
Stop, jangan nangis terus.
Lo harus tenang, oke?
Gue yakin banget Rifki pasti sembuh.
Gue tau lo pasti sedih banget.
Dan lo gak boleh sedih kayak gini berlarut-larut kayak gini, gak boleh.
Dan gue gak bisa kalau gak ada Rifki.
Sampai kejadian apa-apa sama Ricky, gue gak bakal maafin diri gue.
Dengerin gue, ya.
Rifki itu kecelakaan bukan gara-gara lo.
Jadi cowok tengil itu kecelakaan.
Yang kehilangan Rifki itu bukan cuma lo.
Yang lain juga.
Rifki pasti sembuh.
Dan dia juga pasti bisa balik lagi dari Singapura.
Kita harus bisa doa sama-sama.
Jangan nangis lagi. Banyak orang di sini. Ya. Yaudah, yuk.